Jalanan cukup lengang, tapi jangan sampai begitu memarkirkan kendaraan sembarangan begitu ya.
Benar sekali, karena kalau parkir sembarangan siap-siap nanti dirazia oleh pihak kepolisian.
Tapi jangan ngamuk juga ya begitu dirazia.
Seperti informasi satu ini.
Betul, karena ini ada yang kesal begitu ketika terjaring razia parkir liar.
Seorang pengemudi ojek pangkalan dan ibunya di kawasan Pasar Tanah Abang, Jakarta Pusat mengamuk pada Jumat pagi.
Pengemudi ojek tersebut marah karena motornya diangkut paksa oleh petugas.
Pengemudi ojek pangkalan ini mengamuk dan berusaha melawan petugas saat kendaraannya yang terparkir di bahu jalan di kawasan Blok G, Pasar Tanah Abang, Jakarta Pusat akan diangkut paksa.
Petugas Sudin Perhubungan Jumat pagi.
Ibu pengemudi ojek pangkalan juga tidak tinggal diam.
Ucapannya yang semula memohon.
Motor anaknya dilepaskan oleh petugas akhirnya berubah menjadi makian.
Meski mendapat perlawanan, namun petugas tetap mengangkut paksa sepeda motor tersebut ke atas truk.
Lagi dia melanggar rambu dan melanggar larangan parkir, kita tidak ada toleransi.
Kecuali dia nanti ke kantor, nanti bisa dibantu mungkin buat pernyataan sesuai dengan instruksi gubernur.
Selain ojek pangkalan, razia kali ini juga menyasar kepada para pengemudi ojek online yang
Masih nekat manggal di atas trotoar dan bahu jalan.
Belasan sepeda motor yang berhasil dijaring selanjutnya dibawa ke kantor Sudin Perhubungan di kawasan Senen, Jakarta Pusat.
Para pelanggar dapat mengambil kendaraannya setelah membayar denda sebesar Rp250.000.
Eko Budi, Jakarta.